Aksi-aksi yang luar biasa yang dipertontonkan di sini. Ya, dan
Yakin pada pagi hari ini akan menambah semangat kita semua ya. Iya.
Dan mereka, para peserta Kirab Budaya ini telah berlatih dalam kurun waktu yang cukup lama.
Untuk bisa menampilkan gerakan yang sinkron dan sangat luar biasa yang bisa kita saksikan pada pagi hari ini.
Dan begitu merinding sekali ya saya mendengar suara drum band yang khas tentunya dengan kemerdekaan ini, Michael.
Boleh kita sambut dengan meriah pasukan Kirab Budaya.
Bapak Ibu hadirin sekalian, inilah putra-putri terbaik bangsa Indonesia.
Yang telah menjadi peserta dari Kirab Budaya.
Dalam rangka meletakkan duplikat bendera negara Sang Merah Putih dan naskah teks proklamasi di Istana Merdeka.

Ya, seperti Anda bisa saksikan, Bapak Ibu hadirin sekalian, boleh kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk para peserta Kirab Budaya.
Di barisan paling depan adalah 170 personel gabungan dari TNI dan Kepolisian Republik Indonesia.
di barisan paling depan adalah satu ratus tujuh puluh personil gabungan dari tni dan kepolisian republik indonesia

Dan saat ini Bapak Ibu hadirin sekalian, kita sama-sama saksikan bahwa kereta kencana yang membawa tim Purna Paskibraka Duta Pancasila telah memasuki Istana Merdeka Jakarta.
Ya, selain itu, selain ada pasukan tradisional Paspampres pakaian Satria Nusantara, kita lihat ada barisan berkebaya Pertiwi Indonesia.
Dan juga ada perwakilan Raja-Raja Nusantara yang mewakili 34 provinsi di tanah air.
Dan tentunya kelompok kirab pelajar SMP dan SMA.
Dari SMP Negeri 4 Jakarta dan SMA Negeri 1.
Jakarta Pusat yang berpakaian adat Nusantara.